Ruang isolasi Edelweiss, tempat perawatan pasien terduga difteri di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang, Banten, penuh.
Rumah sakit terpaksa merujuk dua pasien terduga difteri ke Rumah Sakit Sulianti Saroso, Jakarta.
Karena ruang isolasi tidak lagi bisa menampung pasien.
Dari total 43 orang yang pernah dirawat akibat penyakit difteri,
Hingga Selasa pagi masih ada 11 pasien yang dirawat intensif di ruang isolasi Edelweiss RSUD Kabupaten Tangerang.
Dengan dirawatnya 11 pasien, artinya kapasitas ruang isolasi pasien terduga difteri telah penuh.
Untuk mempercepat penanganan penyakit yang disebabkan oleh bakteri Corynebacteriae diphtheria ini,
RSUD Kabupaten Tangerang merujuk pasien ke Rumah Sakit Sulianti Saroso, Jakarta.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika di Rumah Sakit Umum Daerah Tangerang.
Dea, selamat siang.
sejauh ini kita akan menunjukkan ke anda
Bagaimana penanganan terhadap pasien-pasien yang sampai saat ini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang?
Selamat siang, Alfian.
Penanganan pasien terduga difteri maupun yang sudah positif mengidap penyakit difteri masih terus dilakukan oleh tim dokter Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang, Banten.
Di mana tadi Anda sebutkan ada 11 pasien yang saat ini berada di ruang isolasi.
Namun pada pukul 10 tadi data terbaru satu pasien sudah boleh pulang karena dinyatakan sudah
Selesai melakukan pengobatan ataupun sudah dinyatakan sembuh total dari infeksi penyakit difteri.
Dan memang untuk mengetahui bagaimana kemudian proses penjangkitan penyakit difteri.
Kita akan segera berbincang, Alfian, kepada ahlinya langsung, yaitu Dr. Arief.
Seorang spesialis anak yang bertugas di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang, Banten.
Dokter, ini sudah ada.
Alarm ya, tentunya ini kejadian luar biasa, bahkan rumah sakit ini ada 11 bed full semua.
Untuk orang-orang yang terduga difteri maupun yang sudah positif.
Sebenarnya seperti apa sih dok penyakit difteri itu?
Baik, penyakit difteri merupakan penyakit infeksi yang disebabkan oleh bakteri
Corynebacterium diphtheriae, ya. Di mana gejala yang muncul itu setelah tertular kurang lebih 2 sampai 5 hari.
Pasien akan mengalami.
Keluhan demam, kemudian nyeri tenggorokan, nyeri menelan.
Kalau memang sudah berat bisa timbul terjadi serak ya, kemudian juga suaranya di ngorok.
Kemudian ada pembesaran di kelenjar getah bening di bagian leher ya.
Dan itu bisa menimbulkan sumbatan saluran pernafasan.
Kemudian komplikasi yang lain juga daripada penyakit difteri ini bisa berkomplikasi kepada otot jantung.
Ya kita katakan, kemudian juga bisa juga mengenai saraf.
Dok, kalau untuk penyebarannya sendiri apakah dari darah atau dari udara atau seperti apa, dok?
Ya, jadi penyebarannya sendiri melalui droplet ya, jadi melalui ludah atau misalkan kalau misalnya pasien tersebut mengalami penyakit difteri.
Dia batuk begitu ya, maka sekretnya bisa menjadi sumber penularan begitu ya.
Dokter, tadi pagi saya melihat ada antrian pasien yang cukup panjang di depan. Kami sempat berbicara dengan humas.
Memang Humas menyatakan dan membenarkan bahwa ini adalah orang-orang yang kemudian merasa curiga dengan diri mereka.
Karena mereka merasa flu, mereka takut difteri. Sebenarnya seperti apa sih pastinya untuk bisa memastikan bahwa kita menderita difteri?
ya jadi memang psikologisnya semua orang menjadi ketakutan ketika mengalami demam dan sakit menelan
Psikologisnya semua orang menjadi ketakutan ya ketika mengalami demam dan sakit menelan.
Yang khas daripada penyakit difteri ini adalah adanya membran di dalam rongga tenggorokan tersebut.
Biasanya di dalam tonsilnya atau di kelenjar amandelnya begitu ya. Nah,
Warnanya putih ya, tebal. Nah, itu adalah gejala khasnya ya.
Jadi kalau misalkan memang ada penebalan di daerah tonsil atau kelenjar amandel tadi.
Dan warnanya putih dan juga kalau misalkan terkena atau disentuh begitu.
Dia akan mudah berdarah begitu ya.
Tapi kalau misalkan dia hanya sakit tenggorokan, demam biasa saja.
Kemudian dilihat dari tenggorokannya tidak ada tanda tanda seperti itu.
Ya barangkali mungkin itu adalah radang tenggorokan atau infeksi tenggorokan yang lain yang bukan karena difteri gitu.
Kalau rentang usia sendiri dok, dari informasi kan mungkin kita sering googling segala macam.
Itu hanya untuk anak kecil atau maksimal umur 18 tahun.
Apakah itu pasti atau bisa jadi di atas 18 tahun?
Bisa terinfeksi juga?
Ya, jadi memang kalau secara epidemiologi umumnya penyakit difteri ini terjadi pada anak-anak ya.
Kalau anak-anak itu kan rentangnya sampai usia di bawah 18 tahun ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat kasus yang sekarang, kita lihat ternyata banyak kasus-kasus dewasa juga.
Yang barangkali kita mesti teliti lebih jauh lagi ya.
Kenapa saat ini justru penyakit difteri ini banyak menjangkiti kasus dewasa.
Tapi yang pasti memang bisa saja memang menyakiti.
Siapa pun ya, tidak terbatas pada usia.
Untuk penanganannya dok, kira-kira ini kan memang ada ORI ya, ada vaksin yang diberikan cuma-cuma oleh pemerintah.
Tapi bila masyarakat ingin membeli atau ingin vaksin sendiri,
Berapa kali, dalam berapa bulan, kemudian untuk harga sendiri dok, apakah kemudian terjangkau untuk masyarakat?
Ya, jadi sebetulnya kan ini namanya outbreak response immunization ya.
Memang dianjurkan pemberian imunisasi sebanyak 3 dosis.
Yaitu diberikan pada 0, 1, dan 6 bulan kemudian dari dosis keduanya ya.
Tentunya pemerintah sudah mengupayakan untuk bisa menyediakan vaksin yang cukup untuk pelaksanaan ORI ini.
Kalau memang dari masyarakat ingin membeli, memang ada jenis jenis vaksin yang lain ya.
Yang mungkin produknya apa namanya?
Gitu ya.
Itu bisa juga dibeli oleh pasien.
Tapi tentunya dengan resep dokter ya.
Dan diberikan oleh tenaga medis yang juga berkompeten untuk memberikan imunisasi tersebut begitu.
Terima kasih Dokter Arief atas waktunya untuk CNN Indonesia.
Dan tadi itu perbincangan saya dengan Dr. Aris.
Spesial Anak dari RSUD Kabupaten Tangerang.
Dan Alfian, untuk penanganan sendiri.
Memang hingga saat ini pasien masih terus ditampung di rumah sakit ini.
Dan kemudian di ruang isolasi.
Bernama Edelweiss, ada 11 bed.
Dan nanti secara bergantian jika bed-bed ini yang berjumlah 11 ini akan penuh.
Mereka akan merujuk pasien-pasien tersebut ke Rumah Sakit Sulianti Saroso Jakarta.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Difteri, penyakit menular akibat kuman Corynebacterium diphtheriae ini.
Di tiga daerah di Pulau Jawa, pasien terjangkit difteri terus bertambah.
Hingga menelan korban jiwa.
Jumlah pasien yang terjangkit bakteri Corynebacterium diphtheriae terus bertambah.
Di Surabaya, seorang balita berusia 3 tahun yang diduga terjangkit difteri.
Dirujuk ke ruang isolasi khusus Rumah Sakit Dr. Sutomo pada Senin.
Dengan bertambahnya satu pasien baru,
Sudah ada 4 pasien difteri yang mendapat penanganan khusus di rumah sakit tersebut.
Ada satu yang baru yang datang ke kita.
Mas ini dari Sidoarjo, umurnya sekitar 3 tahun.
Tapi kondisinya saat ini masih stabil.
Artinya dia tidak sangat buruk.
Akan kita awasi dalam beberapa hari ini.
Ya, mudah-mudahan tidak ada perburukan.
Di Jawa Barat, wabah difteri telah menelan dua korban jiwa.
Keduanya meninggal dunia karena terlambat mendapat penanganan medis.
Kita masih menunggu hasil konfirmasi lab ya.
karena kan diagnosa pastinya kita harus mengambil throat swab

Kita harus mengambil throat swab, jadi hapusan tenggorok untuk diperiksa di
dalam hal ini di laboratorium kesehatan daerah milik dinkes kabupaten purwakarta
Laboratorium Kesehatan Daerah milik Dinkes Kabupaten Purwakarta.
Tapi secara klinis memang nampaknya difteri.
Sementara itu di Tangerang, Banten, korban yang terjangkit difteri mencapai 20 orang.
Dua di antaranya meninggal dunia.
Banyaknya pasien difteri membuat pihak Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang.
Terpaksa merujuk dua pasiennya ke Rumah Sakit Sulianti Saroso, Jakarta Utara.
Saat ini kita merawat 11.
Pasien yang terduga kasus atau penyakit-penyakit difteri.
Ada penambahan yang cukup signifikan.
Hari Jumat. Pasien.
Hanya 6. Nah, 7 hari kita bertambah 5 jadi.
Ini 11 dari Kota Tangerang, dan Tangsel, dan ada yang dari Jakarta Barat. Kalideres.
Saat ini yang anak ada tiga.
Menyikapi terjadinya kejadian luar biasa difteri,
Kementerian Kesehatan melakukan imunisasi serentak.
Di berbagai wilayah di Indonesia.
Untuk melaksanakan program ini,
Pemerintah menyiapkan 3,5 juta vaksin DPT.
Untuk diberikan kepada anak dengan rentang usia 1 hingga 19 tahun.